Sejahtera bagi kita semua. Pada kesempatan kali ini, izinkan saya menyampaikan permohonan maaf.
Yang sebesar-besarnya kepada seluruh masyarakat Indonesia, khususnya mengenal dunia trading. Di tahun 2000.
2018 saya tahu Binomo Binary Option dari iklan, kemudian saya pun mengikuti pelatihannya. 2019.
Saya membuat konten di YouTube sampai saya dikenal sampai sekarang. Dari awal.
Tidak pernah ada niatan untuk merugikan orang lain, apalagi sampai menipu. Karena orang tua saya tidak pernah mengajarkan saya untuk menipu. Tetapi sayang sekali hal ini.
Harus terjadi. Dan saya juga berterima kasih kepada pihak kepolisian dan semua aparat.
Telah bertugas mengawal kasus ini dan tentunya ke depannya saya berharap yang terakhir semua.
Masyarakat Indonesia bisa belajar dari kejadian kali ini untuk memilih investasi baik yang ilegal maupun yang legal, karena semua.
Investasi memiliki resiko. Dan yang terakhir, sebagai seorang yang bertanggung jawab, tentunya.
Semua proses hukum yang ada dan sekali sejahtera bagi kita semua. Pada kesempatan kali ini, izinkan saya menyampaikan permohonan maaf.
Sebesar-besarnya kepada seluruh masyarakat Indonesia, khususnya mengenal dunia trading. Di tahun
2018 saya tahu Binomo Binary Option dari iklan, kemudian saya
Rp diketahui menerima aliran dana dari saudara Ika sebesar 1,5 miliar rupiah. Kemudian.
Membantu tersangka Ika menyamarkan hasil kejahatan dalam bentuk.
Membeli 10 buah jam tangan mewah senilai 8 miliar rupiah.